Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG menyatakan status Gunung Anak Krakatau meningkat dari level 2 atau waspada menjadi level 3 atau siaga terhitung pukul 6 Kamis pagi.
Sekretaris Badan Geologi Antonius Ratdomo Purbo mengatakan peningkatan status ini didasarkan pada hasil pengamatan dan analisis data visual dan instrumental hingga 27 Desember 2018 pukul 5 pagi waktu Indonesia Barat.
Ia meminta masyarakat di wilayah pantai Provinsi Banten dan Lampung untuk tetap tenang.
Masyarakat dapat melakukan kegiatan seperti biasa dengan mengikuti arahan Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD.
Potensi bahaya dari aktivitas Gunung Anak Rakatau saat ini adalah lontaran material pijar, aliran lava dari pusat erupsi dan awan panas yang mengarah ke selatan.
Sedangkan sebaran abu vulkanik tergantung dari arah dan kecepatan angin.
Untuk rekomendasi, karena ini ada kenaikan status menjadi siaga, tentu saja kita tahu bahwa masyarakat itu tidak menempati Komplek Krakatau.
Tetapi masyarakat tidak diperbolehkan mendekati Gunung Krakatau sampai pada radius 5 km dari kawah.

Sampai sekarang pun saya masih mendengar suara dentuman-dentuman dari arah Gunung Anak Krakatau sendiri yang memang semakin aktif setiap hari.
Baik, terima kasih Albi Pratama dari Serang, Banten. Tetap berhati-hati.